Direktur Utama PT PLN Persero Darmawan Prasodjo memastikan pasokan listrik nasional selama Ramadan tahun ini dan perayaan Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah berjalan aman dan andal.
Pemantauan dilakukan ke seluruh unit dan posko siaga PLN di 38 provinsi setanah air.
Semua subholding serta anak perusahaan PLN Group hadir melalui apel siaga kelistrikan nasional ini.
Dengan pasokan listrik yang handal, masyarakat dapat merayakan Idul Fitri 1400.
Dengan aman dan nyaman.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo menjelaskan, selama periode siaga, PLN sudah menyiapkan 82.000 personil yang piket selama 24 jam menjaga pasokan listrik di lebih dari 2.000 posko yang tersebar di seluruh Indonesia.
PLN juga hadir di setiap titik kegiatan prioritas masyarakat, seperti tempat ibadah, pelabuhan, bandara, stasiun.
Terminal, rumah sakit, serta objek vital lainnya.
Guna mendukung kegiatan ini, para personel dibekali sejumlah peralatan, di antaranya 1.500 unit genset, 560 unit UPS, 925 unit gardu bergerak, 16 trafo mobil, 260 kren, 3.300 mobil operasional, 3.400 motor, dan peralatan lainnya.
Dalam kunjungannya di Gardu Induk 150 kV Druwo Bantul,
Darmawan juga melakukan pemantauan langsung melalui conference meeting mengenai kondisi kelistrikan nasional bersama seluruh general manager unit PLN dari Aceh hingga Papua.
Ia merinci beban puncak listrik nasional tercatat sebesar 29,9 gigawatt dengan daya mampu sebesar 44,5 gigawatt dan ini menyimpulkan bahwa sistem kelistrikan dalam posisi aman.
Tak hanya memastikan cadangan daya yang cukup.
PLN juga memastikan secara end to end.
Pasokan energi primer setiap pembangkit dalam kondisi di atas angka aman.
Hari operasi atau hop batubara pembangkit rata-rata di atas 20 hop.
Begitu juga dengan gas dan BBM dalam kondisi aman.
Menurut Dirut PLN, selama 3 tahun ini, pihaknya sudah berhasil melakukan sejumlah program transformasi.
Dari pemeliharaan infrastruktur kelistrikan yang dulu dilakukan secara manual,
Hingga kini, semua terdigitalisasi dan dikontrol secara real time.
Mulai dari energi primer, pembangkit, transmisi, distribusi, hingga layanan pelanggan.
Yang membuahkan kehandalan sistem kelistrikan dan pelayanan yang jauh lebih baik dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Memastikan agar jalannya Lebaran 1400.
1444 Hijriah berjalan dengan lancar.
Yaitu pasokan listriknya aman.
Untuk itu, malam ini kami melakukan siaga dan bisa menyampaikan bahwa kondisi pasokan listrik dalam kondisi yang aman.

Di tahun ini jauh lebih kokoh, jauh lebih andal dari sistem kelistrikan di masa.
Khusus untuk menghadapi Lebaran ini, kami mengerahkan 80.

Baik itu dari subholding kami maupun Tenaga Alih Daya.
Bagi para pengguna kendaraan listrik.
PLN menyediakan 616 unit stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU di
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
PLN juga memberikan kemudahan dalam mengecek lokasi stasiun pengisian listrik ini.
Melalui aplikasi PLN Mobile.